Saudara-saudara, ini hujan di mobil ini doang ini, lihat nih. Yang lain kagak nih. Nih, yang
Lain nggak ada yang hujan. Ini di mobil ini doang nih. Tuh. Masya Allah. Masya Allah. Biar kok bisa ya? Kok bisa ya?
Berdasarkan pengamatan citra radar tanggal 31 Oktober 2022.
Sebenarnya terpantau ada awan konvektif di sekitar wilayah tersebut, di wilayah Cikarang.
Dan fenomena hujan lokal tersebut bisa terjadi karena adanya pertumbuhan awan tunggal, pertumbuhan awan tunggal di daerah tersebut.